Iya, blusukan memang jadi salah satu cara Pak Jokowi untuk bisa mengetahui aspirasi rakyat.
Tetapi zaman now nih, media sosial juga jadi salah satu cara masyarakat untuk curhat, meminta segala hal kepada presiden.
Betul, seperti misalnya pemirsa harapan Muhammad Amin Syam, pelajar sekolah dasar di Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan yang viral di medsos.
Meminta kaki palsu ke Presiden Joko Widodo akhirnya terkabul.
Selain akan mendapatkan kaki palsu, tim staf ahli Kementerian Sosial yang mendatangi kediaman Amin juga menyerahkan beberapa bantuan.
Raut senyum bahagia terlihat di wajah Muhammad Amin Syam.
Keinginan memiliki kaki palsu yang ia minta ke Presiden Joko Widodo melalui surat yang viral di medsos beberapa hari ini bakal terkabul.
Setiap pagi saat akan sekolah, anak
Penyandang disabilitas ini harus bersusah payah membungkus kakinya dengan satu tangannya.
Warga Dusun Tolada, Kecamatan Malangke, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan ini
Membalut dan memasang sendiri kaki kayu buatannya yang sudah usang dan rusak.
Ibunya, Andi Bese, dengan sabar membantu menyiapkan peralatan sekolah anaknya yang masih berusia 14 tahun itu.
Saya meminta karena saya melihat seorang perempuan.
Minta kursi roda dan membuat surat terbuka, saya terinspirasi untuk begitu.
Staf tenaga ahli dan pejabat Direktorat Jenderal Rehabilitasi Sosial.
Kementerian Sosial Republik Indonesia yang berkunjung langsung melakukan pengukuran kaki palsu.
Tidak hanya kaki palsu, Amin juga mendapatkan bantuan berupa kartu program Keluarga Harapan atau PKH.
Pakaian dan peralatan sekolah, uang tunai,
Serta rencana rumah layak huni yang difasilitasi.
Meski memiliki keterbatasan, Amin dikenal memiliki keahlian multi talenta.
Selain pandai bermain bulu tangkis, renang dan bermain bola,
Ia juga mahir mengendarai sepeda dan motor.
Jaya Hartawan, Kabupaten Luwu Utara.